Dan untuk membahas relaksasi pajak mobil baru, kami sudah terhubung dengan Taufik Bawazir, Dirjen Ilmate Kemenperin, serta Kukuh Kumara, Sekretaris Gaikindo.
Selamat siang Pak Taufik dan juga Pak Kukuh.
Selamat siang, pemirsa juga.
Oke, Pak, ini saya mau bertanya ke Pak Taufik terlebih dahulu ya.
Pak Taufik, ini kan usulan pajak merelaksasi pajak mobil ini sebenarnya untuk menstimulus angka penjualan mobil atau mendorong masyarakat untuk tidak menggunakan transportasi umum dan juga lebih memilih untuk menggunakan mobil pribadi di masa pandemi sekarang.
Sebetulnya usulan dari Kementerian Perindustrian itu adalah lebih dari itu semua.
Jadi kalau sektor otomotif ini bergerak, itu backward linkage-nya juga semua bergerak.
Tani karet juga bergerak.
Industri kaca bergerak.
Industri kain yang ada di dalamnya bergerak.
Dan ke depan itu ada sekitar 1,5 juta orang dari ekosistem otomotif ini bekerja di situ.
Jadi kalau semua orang bekerja, mendapatkan pendapatan, uangnya bisa dibelanjakan ke ekonomi, ini semuanya akan bergerak.
Jadi kalau masalah penjualan itu adalah bagian bagian kecil.
Tapi tujuan besarnya adalah mempercepat pertumbuhan ekonomi di masa pandemi ini.
Oleh karena itu Kementerian Perindustrian mengusulkan instrumen.
Apa yang paling tepat untuk mengungkit semua itu?
Salah satunya adalah otomotif karena perannya sangat besar di ekonomi kita.
Jadi itu yang mungkin menjadi bangunan teknokratik kita.
Pajak yang ditimbulkan dari bergeraknya ekonomi juga semakin besar.
Kita hanya kehilangan sedikit, tapi kita mendapatkan sesuatu yang besar.
Dan masyarakat juga mendapatkan nilai tambah dari upaya pemerintah untuk menurunkan pajak itu dari sektor otomotif.
Kira-kira itu pandangan yang dibangun oleh kita.
Kita berharap Kementerian Keuangan.
Jangan terlalu lama untuk mengakomodasi ini.
Jadi semakin cepat semakin bagus sehingga ekonomi kita semakin bisa bergerak lebih lancar lagi.
Penjualan itu adalah akibatnya.
Pasti terdorong untuk naik sehingga utilitas pabrik yang ada di pabrik otomotif kita itu juga meningkat.
Jadi nilai tambah yang terbangun di situ sangat besar secara ekonomi.
Mungkin itu sebagai bangunan informasi yang bisa saya sampaikan.
Berarti ini ada hubungannya dengan industri motor.
Memiliki multiplier effect ya, Pak Taufik ya.
Nah, ini sebelumnya.
Sistemnya, ekosistemnya.
Pak, ini saya bertanya dulu ke Pak Kukuh.
Ini bagaimana dengan Gaikindo merespon wacana tersebut?
Selamat siang Pak Taufik.
Ini usulan yang cukup menarik.
Karena ini akan menjadi semacam stimulus tadi ya.
Atau pengungkit kegiatan industri otomotif.
Kalau kita lihat industri otomotif manufacturer.
Jadi gerbongnya banyak.
Kalau kemudian lokomotifnya ini terhambat.
Itu gerbong-gerbongnya juga akan terhambat.
Tadi sudah disinggung oleh Pak Taufik.
Bawasir mengenai konstruksi bangunannya sudah kelihatan sekali.
Kalau penjualannya berjalan, produksinya akan jalan.
Perlu dicatat di sini.
Bahwa saat ini kapasitas produksi kita itu 2,3 juta unit per tahun.
Itu pun belum dioptimalkan dalam keadaan normal.
Baru sekitar 1,5.
Juta unit per tahun.
Yang diproduksi 1,1 juta dipakai untuk domestik.
Ribu tahun lalu itu diekspor.
Nah, ini yang harus terus kita jalankan.
Supaya memperluas dan memperbanyak lapangan kerja.
Sekitar 1,5 juta memang terlibat di dalam sektor industri otomotif kita.
Juga sebagai catatan.
Itu termasuk di antara 10.
Sektor prioritas yang berkontribusi cukup besar di dalam ekspor non migas.
Jadi ini juga perlu dijaga.
Tahun ini walaupun kita kena pandemi.
Dan kemudian domestic sales-nya itu.
Atau penjualan domestiknya turun.
Ekspornya masih cukup bisa berjalan.
Nah, ini yang juga harus patut kita jalankan.
Walaupun juga terkena dampak.
Karena negara-negara tujuan ekspornya pun terkena dampak COVID-19.
Tepat sekali yang dikatakan Pak Taufik tadi.
Bahwa kebijakan ini perlu segera dieksekusi.
Masyarakat tidak menunggu.
Supaya bisa mendapatkan kepastian.
Berapa stimulusnya itu.
Berapa yang mereka bisa dapatkan.
Yang akan dinikmati oleh masyarakat.
Jadi sebetulnya industri kita itu tidak meminta subsidi.
Tapi meminta mengharapkan relaksasi tadi.
Supaya masyarakat tidak wait and see.
Kapan mau beli mobil.
Menunggu turunnya pajaknya.
Malah akibatnya nanti akan menurunkan kinerja penjualan.
Yang ada kecenderungannya sudah mulai membaik.
Jadi ini yang kita harapkan.
Sehingga kemudian kita tidak kehilangan momentum pemulihan ekonomi kita tadi.
Detailnya tadi sudah dijelaskan oleh Pak Taufik Bawasir.
Yang kami lihat dari Gaikindo.
Oke, Pak Kukuh.
Ini kita kembali ke Pak Taufik ya.
Ini apakah mungkin nih?
Sebenarnya semua pajak ini akan dihapuskan.
Dari pembelian mobil baru ini.
Atau mungkin hanya beberapa pajak saja, Pak?
Ya, ini instrumen yang dipakai yang kita usulkan.
Tadi Pak Gugu juga sudah menyampaikan.
Bahwa ini sampai Desember saja.
Dan itu ruang lingkupnya PPNBM.
Pajak Daerah PPN.
Jadi yang ada di siklus itu.
Jadi kalau pajak yang PPh badan.
Itu biarlah seperti sekarang.
Biaya masuk juga seperti sekarang.
Ini yang terkait.
Langsung di dalam proses produksi.
Utilitasnya nanti bisa bergerak.
Karena yang punya uang ini.
Masyarakat kelas menengah ini.
Juga kalau ada diskon yang sifatnya tadi.
Dengan instrumen pajak.
Juga dia akan membelanjakan.
Jadi yang dibutuhkan di era COVID ini.
Demand kita tingkatkan.
Nah, ini sebuah instrumen yang sangat strategis.
Yang kalau kita berharap.
Kementerian Keuangan bisa segera.
Karena ini juga sangat penting.
Jadi kepastiannya juga penting.
Ini juga untuk dampak secara ekonomi.
Sangat luar biasa.
Jadi kita juga sudah punya hitung-hitungan.
Jadi artinya hitung-hitungan ini.
Jadi paling tidak keputusan itu diambil dulu.
Nanti mekanismenya seperti apa.
Yang PPnBM kadang-kadang sudah diambil dulu.
Di industrinya itu nanti bagaimana reimburse-nya.
Itu nanti PPNB.
PPN-nya sendiri.
Itu hitung-hitungan pajaknya.
Keputusannya yang paling penting.
Karena ini dampaknya sangat luar biasa.
Menurut teknokratik kita.
Ini akan bergerak ekonomi kita.
Kalau masalah penjualan mobil pasti otomatis mengikuti.
Tapi yang saya sampaikan tadi.
Bahwa semua ekonomi ini akan bekerja.
Jadi masyarakat juga tidak kehilangan pendapatan.
Khususnya yang di ekosistem otomotif ini.
Hampir sekitar 1,5 juta.
Yang di tier 1, tier 2, tier 3.
Itu juga bisa bekerja dan bergerak.
Akan konsumsikan.
Ke biaya pendapatan mereka.
Atau gaji yang mereka dapatkan.
Ke belanja-belanja di sektor lain.
Seperti sektor makanan minuman.
Jadi semuanya mengalir.
Jadi kalau ini bisa segera dilakukan.
Maka pemulihan ekonomi kita.
Sektor otomotif yang sekarang hard hit.
Bisa kembali bangkit.
Dan bisa memberikan kontribusi yang nyata terhadap perekonomian Indonesia.
Saya kira itu.
Ya, lalu ini saya punya pertanyaan kepada Pak Kukuh.
Kementerian Keuangan.
Relaksasi pajak mobil baru.
Lalu bagaimana dengan
Nasib bursa mobil bekas.
Apakah akan goyah nantinya?
Dua hal yang berbeda.
Berbicara mengenai produksi.
Kalau mobil bekas.
Memang itu kami tidak.
Karena yang kami pikirkan adalah.
Wazir. Ada 1,5 juta orang yang bekerja di sana.
Rantainya itu cukup panjang.
Dan inilah yang perlu segera dipulih.
Agar mereka bisa.
Dan kemudian industrinya bisa bangkit.
Karena di sektor kita.
Roda 4 atau lebih. Tadi udah 1,5.
Roda duanya juga kurang lebih 1,5 juta.
Kalau ini semuanya bisa bergerak.
Maka ekonominya juga akan berjalan.
Dan inilah yang kita harapkan.
Supaya jangan terlalu lama.
Kalau terlalu lama agak berat.
Ibarat pesawat terbang ini.
Kalau kecepatan minimumnya.
Atau critical speed-nya nggak dipenuhi.
Itulah yang kita harapkan.
Kemudian ada kepastian.
Dan kita segera bisa pulih.
Sambil kita terus bekerja.
Agar industri ini tetap bisa menjadi.
Salah satu industri andalan di Indonesia. Kira-kira begitu.
Kita kembali ke Pak Taufik.
Pak Taufik, jika nantinya kebijakan ini
Mendapat persetujuan dari pihak Kemenkeu.
Kemenperin menargetkan kenaikan berapa persen?
Dalam pembelian mobil.
Hingga akhir tahun.
Apakah sangat signifikan?
Mengingat ketidakpastian global ini.
Membuat masyarakat juga berpikir ulang ya.
Sebenarnya untuk membeli barang mewah.
Ini nanti paling tidak.
Kita ukur dengan utilitasnya.
Kalau misalnya rata-rata di kondisi normal.
Sampai Pak Gogo tadi sekitar 75-80%.
Kali lipat dari yang existing karena ini terpuruk.
Kita lihat dari indikator ekonomi.
Dan ini hanya sementara, temporary.
Katalis itu mempercepat.
Tidak mengubah hasil.
Hasilnya malah semakin tinggi.
Karena pajak-pajak dari yang tadi.
Yang diakibatkan dari instrumen ini.
Jadi ekonomi bekerja luar biasa.
Ini yang saya kira perlu diperhatikan.
Dan mungkin keputusannya cepat.
Kalau diterima ini sangat luar biasa dan kami berharap ini bisa diloloskan.
Bisa memberikan nilai tambah yang besar.
Buat ekonomi nasional.
Khususnya di COVID ini.
Ini harapan-harapan yang besar sekali.
Saya percaya teman-teman dari Kementerian Keuangan juga.
Pasti memperhatikan ini.
Dan kami berharap bisa direalisasikan segera.
Terima kasih atas informasinya.
Dan juga Pak Kukuh Kumara.
Yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.